Istana Bogor, salah satu istana yang tercantik dan sarat dengan budaya dan sejarah dan juga tempat kediaman Presiden Joko Widodo.
Yang akrab dipanggil sebagai Presiden Jokowi.
Insight with Desi Anwar kali ini akan bertatap muka secara langsung bersama Presiden Jokowi.
Kita ingin kenal ya lebih dekat sosok Presiden Republik Indonesia yang ke-7 ini.
Tapi mungkin ada baiknya ya saya cek dulu apakah beliau memang ada di sana ya.
Siapa tahu, karena presiden kan biasanya cukup sibuk ya. Iya.
Ya, ada ternyata.
Pak Jokowi. Terima kasih ya menerima.
Saya ini di Istana Bogor.
Ini sebenarnya kan waktu senggang Pak Jokowi ya.
Tapi ngomong-ngomong, seorang presiden ini punya waktu senggangnya cukup banyak nggak?
Pasti enggak ya?
Iya, kita ini Sabtu Minggu kan juga seringnya ke daerah.
Kalau enggak ke daerah ya di Jakarta dan sekitarnya sering juga banyak acara.
Jadi memang nggak ada.
Sabtu dan Minggu nggak ada.
Nggak ada hentinya.
Tapi bagaimana Pak Jokowi untuk membalance lah misalnya.
Ini kan kesehatan harus dijaga terus.
Saya itu ada waktu yang longgar sedikit saya pakai untuk jogging.
Saya pakai untuk latihan mana.
Pakai latihan tinju.
Pokoknya yang membuat kita seger, fresh.
Tapi juga menyehatkan.
Iya, karena saya lihat nih Pak Jokowi ini selalu fit ya dan.
Tapi ngomong-ngomong ini seorang presiden dapat jatah libur nggak ya?
Dan selama ini sudah berapa hari dipakai?
Saya nggak tahu dapat jatah libur atau tidak.
Tapi kenyataannya nggak pernah libur gitu.
enggak pernah libur
Jadi kayak kembali lagi kalau Sabtu Minggu saya longgar sedikit ya saya pakai untuk olahraga.
Kemudian ketemu dengan.
Itu kita kira-kira berapa lama itu bisa ada waktu untuk ketemu dengan keluarga?
Dikit-dikit juga nggak apa-apa lah.
Ketemu lah. Yang penting.
Yang penting ada ketemu ya.
Ketemu, kemudian urusan misalnya tidur, saya tuh juga.
Tidur berapa jam?
Alhamdulillah tidur itu saya gampang ya, misalnya di mobil saya 30 menit bisa tidur.
Di helikopter 30 menit, 15 menit saya juga bisa tidur.
Menit, 1 jam saya juga bisa tidur.
Ini yang membantu.
Kalau enggak, waduh.
Mengelola stres ini kan karena begitu sibuk, tidak ada waktu libur, ini bagaimana mengelola stres?
Atau pernah nggak pernah merasa stres, Pak Jokowi? Ya.
Saya sangat senang, energi dan semangat saya ini tambah kalau ketemu rakyat, itu memberikan tambahan energi dan semangat yang luar biasa.
Jadi semakin banyak ketemu masyarakat, rakyat, semakin itu memberikan energi yang semakin besar kepada saya.
Ini Pak Jokowi saya terakhir di sini meliput ya, itu tahun 94 waktu itu ada APEC ya, di mana banyak sekali kepala negara yang berada di sini.
Dan ini tempat kediamannya Pak Joko ini sekarang.
Saya ingin tahu kenapa memilih untuk di Istana Bogor, kenapa tidak di
Di Bogor jelas suasananya lebih sepi, lebih tenang.
Kalau kita ingin memikirkan hal hal yang strategis bagi negara, ya strategi besar negara, baik strategi besar untuk ekonomi.
Strategi besar untuk politik, strategi besar membangun infrastruktur, ini lebih gampang dipikirkan kalau kita duduk.
Di depan ada apa, ada Banyak yang hijau.
Raya, yang hijau.
Kemudian kalau nengok lagi ke depan lagi 600 rusa ada.
Kita juga ada kuda, ada kambing yang itu memberikan sebuah kesegaran pikiran kita dalam.
Eee.
Memikirkan strategi strategi besar untuk negara.
Tapi ruang favorit Pak Jokowi di sini di mana?
Oke, bisa cerita sedikit. Ini.
Ya kalau kita buka pintu, Karena auranya di sini beda.
Kalau kita buka pintu langsung ketemu hijauan ya, kebun raya yang sangat-sangat memberikan banyak inspirasi pada kita.
Ini ruang kerja Bung Karno kan dulu.
Ini auranya menurut saya ini luar biasa, mendapatkan inspirasi khusus.
Ada di sini juga ada perpustakaan.
Perpustakaan dan ada lukisan-lukisan yang sangat menarik.
Nah, Pak Jokowi sudah 3 tahun ya menjabat dengan ini pasti banyak sekali ya.
Bermacam-macam suka dan duka menjadi seorang presiden yang tentu saja memimpin negara 250 juta ini kan beda dengan misalnya memimpin satu kota atau satu seperti Jakarta gitu.
Nah, ini bagaimana?
Karena dari segi kepuasan.
Masyarakat tampaknya puas dengan kinerja Bapak.
Tapi Bapak sendiri bagaimana menilai kinerja Bapak sendiri?
Apa yang masih kurang, tapi apa yang masih menjadi banggaan?
Saya alhamdulillah ya, ini diberikan oleh Allah untuk berangkat itu dari bawah.
Mengelola sebuah kota di Solo.
Ini manajemen pemerintahan kita juga.
Dimulai dari sana.
Manajemen pemerintahan dalam skop yang kecil.
Kemudian kita juga diberikan pengalaman untuk mengelola sebuah provinsi ibu kota DKI Jakarta.
Ini juga memberikan pengalaman yang banyak kepada saya bagaimana mengelola dalam sebuah manajemen yang lebih besar.
Kemudian masuk lagi ke negara.
Dengan sekarang ini jangan lupa.
Kita sudah memiliki penduduk 260 juta lebih.
Dengan 17.000 pulau.
Dengan 514 kota kabupaten dan 34 provinsi.
Ini sebuah negara yang besar.
Jadi memerlukan sebuah manajemen yang berbeda dibandingkan negara-negara yang lain.
Yang skupnya penduduknya lebih kecil.
Kalau kita lihat ya kasus iktp.
Dan pejabat atau kepala daerah yang masih.
Apa yang harus diubah, Pak Jokowi?
Bagaimana sistem yang ruwet itu menjadi sederhana.